Aduh Mirna, sok atuh tolong.
Saya teh mohon jangan ganggu si Opi.
Gua ganggu dia.
Gue nggak perlu ganggu dia.
Gue lagi ada urusan pribadi sama Glenn.
Lu tuh kok jadi cowok tuh gentleman dikit dong.
Hah? Ngajak gue ribut?
Gua ke sini bukan nantangin lu ribut.
Tapi gue cuma pengen ngasih tau sama lo.
Lu tuh terlalu kasar sama Laura.
Oh, jadi lo marah-marah sama Glenn karena disuruh Laura?
Ini atas inisiatif gue sendiri.
Kalau cowok kasar sama cewek.
Lu tahu nggak apa artinya AA?
Eh, gue udah bilang, gue tuh ke sini bukan nantangin lo.
Gue cuma pengen ngasih tahu.
Lu dulu inget gak? Lu pernah ngelempar surat ke Laura.
Lu juga harus inget, Glenn, kalau dia tuh mantan cewek lu, tau gak?
Heh, lo tuh kok ngomong dipikir ya?
Bukannya Glenn yang gak punya hati.
Tapi emang Laura aja tuh yang kegenitan.
Kirim-kirim surat segala lagi.
Terserah mau lu deh.
Gue cuma pengen ngingetin.
yuk kita ke sini
Iya.
Emang Laura tuh bikin gue kesel aja tau gak sih?
Hehehe, udah aja marah-marah.
Kalau marah-marah, nanti mereka ngeliat, mereka seneng lagi kita jadi ribut.
Mudah-mudahan si Era nggak ngikutin gue sampai sini.
Kasian juga si Laura.
Iyalah dia nggak bisa bela diri, nggak ada nyokapnya.
Gue harus cari cara gimana gue bisa bebasin nyokapnya Laura.
Udah nyelesain apa yang lu suruh.
Lo pikir dengan lo ngirim si cowok gendut ini
Heh, gak usah mimpi lo ya.
Lu berdua itu bersaudara, tau nggak?
Kok lo kejam banget sama dia?
Heh, lo pikir gue mau apa punya saudara kayak dia?
Eh, apa pun itu.
Lu berdua tuh udah ditakdirin untuk bersaudara, tau nggak?
Akur dikit kenapa sih lu berdua?
Udah deh, duduk lo diem-diem.
Lo gak usah ceramahin gue ya.
Kalau lo masih berani ngedeketin Glenn,
Gue jamin lo bakal nyesel.
Keterlaluannya maneh teh nya.
Dosa pisan jelema jahat.
Emang kenapa kalau gua jahat?
Lu kan yang maksa gue jadi kayak begini.
Lu juga yang jahat. Lu pernah masukin gue ke penjara.
Eh, eta mah karena memang kamu sepantasnya masuk penjara.
Lagian juga keluar penjara sanes insaf malah makin gawat maneh teh.
Asal lo tahu aja ya, Mary.
Gua tuh nggak bakalan berhenti nyiksa lu.
Gua gak bakalan berhenti bikin lu menderita.
Lu mesti ngerasain apa yang pernah gue rasain.
Lu tahu maksud gua apa?
Sekarang ponakan kesayangan lu tuh di rumah sakit jiwa.
Gue yakin sebentar lagi dia bakalan mati di sana.
Aduh, Entong atuh.
Kamu teh kalau dendam sama saya, sok atuh ke saya.
Jangan bawa-bawa si Opi.
Aduh, jelas gue bawa-bawa dia.
Karena gue tahu lu sayang banget sama dia.
Dia itu senjata.
Ampuh gua supaya bisa nyakitin lo.
Aduh Mirna, sok atuh tolong.
Saya teh mohon jangan ganggu si Opi.
Gua ganggu dia.
Nggak bakalan. Gue nggak perlu ganggu dia.
Otak dia yang udah keganggu di rumah sakit jiwa.
Aduh, kumaha ieu teh?
Eta budak boleh disiksa terus.
Tante tidak bisa nolong kamu, Opi.
Tangan. Ya.
Loh.

tu vincent mudah bangsa vague b guy
Maksud Bapak ini apa?
Pak, di sini tuh tukang pijet, Pak.
Iya, kami dapat laporan tempat ini ada plus-plusnya.
Siapa yang dipeles, Pak?
Ini pijet bersih, Pak.
Bapak berhak membela diri, tapi Bapak harus ikut kami ke kantor.
Bapak bisa jelaskan semuanya di sana. Ayo.
Tapi Pak, Bapak pasti salah tanggap.
Aduh, Pak. Saya ini nggak salah, Pak.
Di pijat saya tuh nggak ada plus-plusnya, Pak.
Itu semua fitnah, Pak. Fitnah, Pak.
Bapak di sini aja dulu, sampai penyelidikan selesai kami lakukan.
Loh, kok penyelidikan belum selesai?
Wong bapak nangkep saya, eh.
Ini buat jaga-jaga, Pak.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak kita inginkan.
Eh, Pak, tunggu.
Kalau saya di penjara, bagaimana Gatot yang di rumah?
Bu Mary kenapa di sini?
Panjang ceritana.
Bu Mer, ceritakan saja ke saya.
Siapa tahu saya bisa membantu Bu Mer.
Bapak mau bantu saya?
Bapak juga di penjara.
Tapi seenggaknya kan Bu Mer bisa curhat ke saya.
Barangkali ya sekedar untuk pelampiasan isi hati aja, Bu.
Ah, ini ke mana sih ini bokap nih?
Ada yang mijet ya?
Bokap nih gimana sih ah?
Gak ada yang mijet, bukannya diem-diem di rumah.
Masih aja kelayapan.
Bokap, padahal kan gue mau curhat nih.
Soal nyokapnya Laura.
Siapa tahu dia ada ide.